Akibat getaran kuat sejumlah rumah di Kabupaten Ciamis dan Tasikmalaya ambruk.
Salah satunya rumah milik Yono Mustafa di Desa Kertahayu yang ambruk di bagian dinding atas.
Anak korban bernama Deden Gustiawan bahkan sempat tertimpa material bangunan.
Dan mengalami luka ringan di bagian kepala.
Sedang tidur-tiduran sama anak saya.
Saya pas ada gempa saya mau lari keluar.
Terus tiba-tiba itu ambrol semua.
Remukkan bangunan itu semuanya.
Kerusakannya hasil saya mengecek TKP dengan dari Tagana dan dari Koramil.
Bahwa itu yang rusak adalah tiang atas atau yang disebut ampik, ampiknya roboh.
Sehingga ambruk ke bawah dan mengenai korban.
Ada korban jiwa?
Alhamdulillah untuk hari ini.
Tidak ada korban.
Dua hanya.
Lecet saja dan hasil pengobatan.
Sementara di Tasikmalaya, gempa mengakibatkan bagian dinding dan atap rumah milik Dodoh.
Beruntung korban lolos dari maut karena keluar rumah saat gempa terjadi.
Saat ini korban terpaksa mengungsi dalam tenda darurat di halaman rumahnya.
BMKG menyatakan gempa Pangandaran diakibatkan pergeseran lempeng Indo-Australia dan Eurasia.
Di selatan Pulau Jawa.
Hingga pukul 11.50 waktu Indonesia Barat.
Belum tercatat ada gempa susulan.
Tadi pagi sekitar jam 8 atau 7.56, hari ini 25 Oktober 2020.
Terjadi gempa yang cukup signifikan magnitnya.
Yaitu sekitar magnitudenya adalah 5,6 dengan kedalaman 60.
Jadi di selatan Jawa atau 88 km barat daya Pangandaran.
BMKG juga mengimbau masyarakat agar memantau informasi langsung dari BMKG.
Sehingga tidak termakan hoax terkait gempa Pangandaran.
Tim Liputan, CNN Indonesia.